Warga desa Gondang Gundung, Kecamatan Pagerwojo, Tulungagung kini tengah berpesta.
Karena pada bulan April hingga Mei ini adalah masa panen raya buah manggis.
Panen raya ini membuat petani bisa menghasilkan 7 ton buah manggis dengan keuntungan mencapai puluhan juta rupiah.
Desa Gondang Gunung, Kecamatan Pagerwojo, Tulungagung ini memang dikenal sebagai sentra penghasil buah manggis.
Di desa ini terdapat ribuan pohon buah manggis yang ditanam warga di lereng Gunung Wilis seluas puluhan hektar sebagai pohon pelindung.
Salah satu warga mengaku menanam pohon manggis tergolong sangat mudah.
Selama pertumbuhannya, pohon manggis nyaris tidak ada hama penyakit yang mengganggunya.
Yang perlu dilakukan hanyalah memberi pupuk.
Dua kali dalam satu tahun, terutama setelah panen.
Dan di bulan April hingga Mei inilah, Herwanto yang memiliki kebun manggis seluas 2 hektar dapat tersenyum manis.
Ya, karena per bulan ini merupakan masa panen buah manggis.
Dalam masa panen raya ini, Herwanto bisa memanen buah manggis sebanyak 7 ton dengan perhitungan masing-masing pohon.
Mampu menghasilkan 4 hingga 5 kuintal buah manggis.
Dengan harga Rp9.000 per kilogram.
Herwanto bisa meraih omset hingga 60 juta rupiah.
Ada berapa luas ini, Mbah?
2 hektar punya Harwanto sendiri.
Selama ini penjualan ke mana aja, Mas?
Ke pasar tradisional, pasar supermarket.
Keluar Jawa juga.
Luar Jawa juga ke NTT.
Buah manggis asal desa Gondang Gunung.
Terkenal dengan cita rasanya yang manis dan buahnya yang besar.
Dengan kualitas tersebut, ke depannya warga berharap desa Gondang Gunung akan dijadikan wisata kampung buah manggis.
Kelebihannya di sini sangat besar sekali, terus rasanya manis sekali, dan untuk kulitnya bisa dibuat obat.
Mudah-mudahan nanti masyarakat di sini antusias.
Ini kan sudah cukup lama dan mungkin di sini banyak taman manggis yang tua yang umurnya ratusan tahun.
Kini warga sangat berharap peran serta aktif Pemkab Tulung Agung untuk menjadikan desa yang terletak di atas ketinggian 824 meter dari permukaan laut ini dijadikan kampung wisata.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.